Oleh karena itu, maka upaya untuk melakukan tracing ini.
Akan kita perkuat dengan melaksanakan penelusuran.
Dan melaksanakan screening.
Pemeriksaan cepat untuk melihat kemungkinan.
Adanya kontak dekat yang ada di sekitarnya yang positif.
Ini yang menjadi penting di dalam kaitan dengan pelaksanaan tracing.
Kemudian yang kedua, melaksanakan perawatan.
Bagi kasus positif yang kita temukan.
Atau kasus yang diduga positif kita temukan.
Baik perawatan itu dilaksanakan secara mandiri.
Melalui isolasi diri maupun isolasi di rumah sakit.
Oleh karena itu, protokol isolasi diri di rumah.
Ini menjadi penting untuk betul-betul dipahami.
Oleh semua masyarakat.
Karena dengan isolasi diri yang baik,
Maka kita akan memberikan jaminan.
Bahwa tidak akan terjadi penularan yang lebih lanjut.
Di lingkungan keluarga ataupun masyarakat.
Oleh karena itu, maka tinggal di rumah.
Tetap di rumah, tidak perlu keluar.
Menghindari pertemuan pertemuan yang cukup banyak.
Ini menjadi salah satu upaya.
Menjadi upaya-upaya di dalam kaitan dengan isolasi diri.
Tinggal di rumah, gunakan masker.
Jarak kontak dengan anggota keluarga yang lain.
Tidak boleh kurang dari 1 atau 1,5 meter.
Kemudian aktivitas makan.
Menggunakan alat yang tersendiri.
Dan tidak makan bersama-sama pada satu waktu yang sama.
Dan tempat yang sama dengan keluarga lain yang sehat.
Menjadi penting di dalam kaitan dengan menyiapkan kondisi rumah sakit.
Sudah barang tentu peralatan.
Khususnya APD menjadi bagian penting.
Bagi tenaga kesehatan yang melaksanakan kegiatan rawatan.
Kita akan berusaha sepenuhnya.
Untuk kemudian memenuhi, mematuhi.
Dan melengkapi penggunaan APD ini.
Sudah barang tentu ada SOP SOP standar.
Tentang siapa yang harus menggunakan APD.
Siapa yang tidak perlu menggunakan.

Ini menjadi penting.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian,
Maka basis fondasi yang paling kuat adalah.
Bagaimana mengimplementasikan pola hidup bersih dan sehat.
Di tengah kehidupan kita sehari-hari.
Ada satu kunci yang paling penting yang harus kita lakukan.
Di samping menjaga jarak di dalam kaitan interaksi sosial.
Adalah mencuci tangan.
Mencuci tangan dengan menggunakan sabun.
Sebelum menyentuh mulut.
Sebelum menyentuh hidung.
Sebelum menyentuh mata.
Karena data menunjukkan bahwa penularan yang paling banyak.
Justru karena perantara tangan.
Ini yang menjadi penting.
Mencuci tangan dengan sabun.
Sehingga tidak ada alasan bahwa harus dengan menggunakan hand sanitizer.
Dengan sabun sudah sangat efektif pada air yang mengalir.
Ini.
Yang diharapkan bisa dilakukan.
Oleh karena itu, mari bersama-sama kita tetap di rumah.
Produktif di rumah.
Bisa bekerja dari rumah.
Belajar di rumah.
Beribadah di rumah.
Manakala kemudian mendapatkan informasi.
Atau membutuhkan berita yang lebih penting.
Yang lebih benar dan aktual terkait dengan virus COVID ini.
Ada beberapa call center.
Yang bisa dihubungi di antaranya adalah 119 extension.
Dan beberapa aplikasi online.
Seperti Halodoc, Gojek, Bukalapak, dan layanan telemedicine yang lainnya.
Manfaatkan ini sebaik baiknya.
Sehingga diharapkan kita akan bisa mendapatkan pengetahuan yang benar.
Mendapatkan pengetahuan yang akurat.
Dan kita tidak perlu khawatir lagi.
Pada berikutnya kami akan menyampaikan perkembangan data.
Dari layanan rawatan di rumah sakit.
Dengan kasus kasus yang konfirmasi positif.
Pada hari ini telah terkonfirmasi.
Dari tanggal 27 Maret pukul 12.00 sampai 28 Maret 12.00 sebagai berikut.
Bertambah sebanyak 109 kasus.
Sehingga total menjadi 1.155 kasus.
Kemudian pasien yang sudah sembuh dan diizinkan pulang bertambah 13 orang.
Sehingga total menjadi 59 orang.
Kemudian dilaporkan kasus kematian pada periode ini sebanyak 15 orang.
Sehingga total kematian menjadi 102 orang.
Oleh karena itu,
Kita masih memprihatinkan kondisi ini karena terbukti bahwa penularan masih terjadi.
Bahwa kasus positif masih berada di tengah tengah masyarakat.
Bahwa kontak dekat masih terjadi.
Bahwa kebiasaan mencuci tangan dengan menggunakan sabun.
Masih belum dimaksimalkan.
Oleh karena itu harapan kita.
Yang pertama, jaga jarak kontak fisik dengan siapa pun.
Bukan hanya di kantor, di luar, tetapi juga di rumah.
Kemudian yang kedua.
Cuci tangan dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir.
Sebelum makan, sebelum minum, sebelum menyentuh wajah.
Sebelum menyentuh mulut, hidung, dan mata.
Ini menjadi penting karena inilah yang menjadi kunci penularan.
Secara tidak langsung yang sering terjadi dan kita hadapi.
Kemudian yang berikutnya.
Tetap produktif di rumah, saling melindungi.
Lindungilah yang sakit agar dia bisa melaksanakan masa isolasi diri dengan maksimal.
Lindungilah yang sehat.
Agar tidak terkena penyakit ini.
Kita berkomitmen bersama.
Mari yang sehat dijaga tetap sehat.
Kita jaga supaya segera dia bisa kita sembuhkan.
Dan tidak menularkan ke orang lain.
Kemudian yang betul-betul sakit di rumah sakit.
Mari kita doakan, kita jaga.
Dan kita kemudian layani sebaik baiknya.
Agar bisa sembuh seperti sedia kala.
Kita harus bekerja bersama.
Ini masalah kita bersama.
Membutuhkan peran aktif semuanya.
Ini yang akan saya sampaikan pada hari ini.
Mudah mudahan kita bisa menghadapi situasi yang sulit ini bersama sama.
Yakinlah bahwa pemerintah akan bekerja sungguh sungguh.
Bekerja dengan sepenuh hati.
Untuk bersama-sama masyarakat mengatasi COVID-19 ini.
Terima kasih, selamat sore.